Kemarin lu dimarahin gak sama bokap lu?
Ya udah, bagus deh.
Gue boleh minta tolong gak?
Yang tentang ibu.
Kenapa lu baper?
Gak usah nyebelin deh, gue lagi panas nih.
Jadi sesuai dengan
Kesepakatan tadi kita di dalam.
Kalian Ibu tunjuk sebagai panitia untuk acara camping besok.
Jadi kalian tuh yang harus bertanggung jawab mengisi acara.
Bu, itu acaranya ntar kita ngapain aja, Bu?
Ya terserah kalian.
Kalian bikin acara unggun.
Terus mencari jejak.
Atau apa aja terserah kalian.
Dan kalian yang atur ya.
Kalian sanggup kan menjalankan tugas-tugas itu?
Kalau kita sih Pak, sanggup banget Pak.
Sanggup pakai banget.
Eh, kita juga sanggup toh.
Pasti kita semua sanggup, Pak.
Ya sudah, kalau begitu berarti kalian semua yang bertanggung jawab atas kesuksesan acara besok.
Garing banget sih acaranya.
Elah, kayak acara anak SD.
Emang lo mau acaranya gitu doang?
Iya, tidak juga.
Cuma memang kau punya acara bagus kah? Udah.
Kita sekarang berdamai dulu ya.
Ini untuk keberhasilan acara kita sendiri kok.
Jadi kita lupainlah semuanya.
Kita selek-selekan udah lah.
Kita kan damai itu lebih indah, lebih baik ya.
Untuk kali ini.
Ya.
Setuju banget sama dia.
Gue japri ya.
Kasih tau dia.
Boleh juga sih.
Tapi kita nggak dimarahin guru tuh idenya kayak gitu.
Lo tenang aja.
Kita nggak bakal dimarahin lah sama guru.
Soalnya kita kan panitianya.
Ini acara bakal gokil, men.
Yoi, angkatan cuy.
Kayak boleh juga sih itu ya, boleh juga sih.
Kalau gitu untuk mensahkan kalau misalnya kita nih berdamai nih kalau bisa sekarang dan seterusnya.
Buatlah kita ini apa namanya? Oke deh, ini kita tim ya di camping ini ya. Kita tim. Oke, bisa. Buat nih, ini paling jago nih.
Coba buat lo, kita harus buat. Gimana gimana gimana? Lo ikut ya. Oke. Oke. Ini. Ya, oke lah. Let's go. Bye.
Wah, apaan nih? Siapa yang punya niat tersembunyi ngasih coklat rahasia ke gua gini nih? Cie, Ibok.
Si Ibob pasti dapet coklat dari Sisi ya. Gak mungkin dari Sisi lah. Bukan bau Sisi. Ini pasti.
Dari Gina nih. Mungkin dari Gina. Nih, coba lu lihat, perhatikan baik-baik tuh coklatnya.
Apa yang bisa diharapkan dari coklat yang polos dan tidak bernyawa ini, Ran? Ini pasti dari Gina.
Bilang dari Gina. Nah, ada lagunya tuh dari Gina nih. Enak nih kayak kalau misalnya coklat dari seseorang.
Aduh, aduh, susah banget sih ini bukanya. Ini pasti karena
Pemberian dari Gina nih. Enak banget coklatnya. Kayak ada manis-manisnya gitu. Semanis Gina.
Duh, kertasnya ke mana sih? Si Bobby jadi salah sasaran nih. Eh bro, jadi semalam itu lo pergokin.
Wulan sama si Roman. Bro, harusnya lu bilang aja ke bokapnya. Biar Roman sama Wulan nggak ketemu lagi, ya.
Gue setuju banget sama Rey.
Semakin lo biarin.
Si Roman makin bakal dekat sama Wulan.
Lo berdua tenang aja.
Ini bagian dari rencana gue juga.
Yang ada Wulan malah benci sama gue.
Makanya gue harus keep dulu, gue tahan dulu.
Boleh juga cuy.
Jadi kemarin Wulan sama Roman ketemuan.
Thanks ya infonya.
Apa ya?
Wulan mau ke mana sih?
Ada apa, Bel?
Lo gak usah sok polos deh, Wulan.
Sekarang gue tanya sama lo.
Lo ngapain kemarin ketemuan sama Roman?
Kalau emang gue ketemuan sama Roman.
Lo tau kan?
Ya gue tahu.
Tapi kemarin itu gue gak ngedate sama Roman.
Kita ngasih hiburan ke mereka.
Itu doang kok.
Lo gak usah munafik deh, Wulan.
Udah deh, lo ngaku aja, Wulan.
Apa pun perasaan gue.
Hati gue dan semua tentang gue.
Itu bukan urusan lo.
Jadi bener kan?
Lo ngapain dorong-dorong gue?
Jadi lo berani sama gue?
Gue juga gak takut sama lo.
Gue cariin dari tadi ternyata di sini.
Kamu ngapain cariin aku, emang kenapa?
Tuh Pak Umar nyariin lo.
Pak Umar nyariin aku.
Yaudah lu buruan gih, temuin Pak Umar.
Daripada lu dihukum.
Yaudah kalau gitu aku duluan ya.
Kemarin lu dimarahin gak sama bokap lu?
Ya udah, bagus deh.
Gue boleh minta tolong gak?
Tolong tulisin puisi lo yang kemarin dong.
Yang tentang ibu.
Kenapa lu baper?
Tapi ada tarifnya.
Puisi gue gak gratis.
Rese banget sih lo.
Mau apa enggak? Berapa?
Harta paling berharga adalah waktu.
Warisan paling tak ternilai adalah kesetiaan.
Jika ku dapat keduanya darimu.
Ku tak inginkan lagi semua yang semu.
Atau sekarang jangan-jangan lo lagi mikirin harganya berapa?
Jangan bilang 1 juta.
Kalau segitu gak mau gue.
Buat lo apa sih yang enggak?